Closed circuit television atau kamera pengawas rasanya sudah menjadi kebutuhan primer.
Kini hampir setiap lokasi dipasangi CCTV.
Seperti di sudut ruangan, taman, dan di jalan sekalipun.
Pengguna merasa terbantu oleh adanya CCTV tanpa harus lelah mengawasi ruangan setiap saat.
Udah berapa lama nih pakai sensitif?
1 tahun setengah. 1 tahun.
Apa sih yang dirasain setelah pakai CCTV dan sebelum pakai CCTV?
Kalau pakai CCTV ini rasanya kita nyaman gitu ya untuk lingkungannya, terus buat keamanan.
Keamanannya. Jutaan.
Berbagai tipe CCTV tersedia di pasar.
Saya jadi penasaran, sebetulnya ada tipe apa saja dan apakah ada perbedaan fungsi?
Yuk, mari kita cari tahu.
CCTV itu ada tiga jenis.
Pertama ada wireless, ada analog, dan IP kamera.
Yang kedua ini yang wireless dan analog.
Ini biasa dipakai untuk di perumahan.
Perumahan yang wireless, yang kecil-kecil untuk di rumah dia.
Istilahnya untuk wireless itu tidak perlu pakai kabel.
Dan yang analog itu yang biasa dipasang di rumah.
Di ruko-ruko kecil sama kantor-kantor kecil itu pakai analog.
Dan yang ketiga itu untuk IP.
Biasanya dia untuk di project.
Seperti jalan tol, pabrik, gudang-gudang besar itu menggunakan IP kamera.
Dewasa ini hasil rekaman CCTV digunakan sebagai alat bukti dalam suatu kejadian.
Seperti pencurian dan kerusuhan.
Sejauh mana sih rekaman CCTV dapat dijadikan alat bukti dalam proses hukum?
Nah, untuk itu maka CCTV dapat dimasukkan sebagai petunjuk yang kemudian lalu membantu hakim dalam rangka sampai pada keputusan.
Apakah kemudian lalu petunjuk itu dapat diabaikan?
Seperti halnya juga keterangan ahli.
Yang rasanya perlu diatur adalah lebih kepada pemanfaatannya.
Jadi dengan kata lain, apakah kemudian satu gambar yang terekam di CCTV kita, lalu kemudian dapat dengan mudah kita sebarkan gitu ya.
Saya kira betapapun suatu gambar itu sudah memperlihatkan siapa yang misalnya siapa yang loncat pagar kita.
Namun saya kira kita perlu hati-hati untuk tidak menyebarluaskannya melalui WA misalnya ke media sosial gitu.
CCTV pun dapat digunakan untuk mengurangi biaya operasi penjaga yang bertugas mengawasi secara langsung.
Sejatinya, teknologi membantu mempermudah manusia melakukan aktivitas sehari-hari.
Jadi, Anda mau membeli CCTV yang mana?
Aditya Aksani, Fordanto Bimantoro, Jakarta.